Bergabung bersama kami ada Devi Rahmawati, pengamat sosial vokasi Universitas Indonesia.
Mbak Devi, selamat malam.
Selamat malam, Mbak.
Mbak Devi, melihat fenomena pelecehan seksual di ruang publik ini selama ini seperti apa, Mbak Devi?
Ya, ini kita tahu bukanlah sebuah praktek yang baru ya.
Artinya bagaimana perempuan kemudian dilecehkan di ruang ruang publik.
Biasanya di kendaraan umum karena itu lebih mudah mengingat misalnya.
Apa namanya, situasi memungkinkan ketika berdesakan dan sebagainya.
Ini sudah lama dilakukan.
Nah, penyebabnya bagi para pelakunya biasanya memang ada kecenderungan, ada potensi mereka memiliki kelainan.
Apa namanya itu satu.
Lalu yang kedua memang ada kesempatan.
Ini yang kemudian membuat laki-laki, biasanya pelakunya adalah laki-laki, kemudian melakukan hal tersebut.
Nah, memang ini semakin memperkukuh bagaimana masyarakat kita belum mampu.
Apa namanya, melihat.
Perempuan bukan sebagai objek.
Kita tahu di masyarakat kita yang sangat patriarkis ini.
Perempuan itu posisinya tidak dalam posisi yang menguntungkan.
Jangankan untuk dilecehkan apa namanya terkait dengan tubuh mereka di hadapan publik.
Tapi bagaimana kemudian penjualan anak, pernikahan dini,
Lalu juga berbagai perda-perda yang dalam konteks yang lebih struktural, yang lebih luas.
Juga sangat apa namanya tidak menghormati hak hak perempuan.
Nah, kalau dulu kita acapkali mendengar ya.
Kalau perempuan, kalau jadi perempuan harus menjaga diri.
Tidak menggunakan pakaian yang mengundang dan lain-lain.
Nah, kalau dari kasus ini wanita yang berbusana muslim pun jadi korban gitu.
Jadi gimana mengubah mindset dari masyarakat bahwa bagaimanapun penampilannya.
Dalam kasus ini wanita adalah korban.
Begini Mbak, persoalannya di negeri kita ini bukan persoalan.
Ini kan sebuah label yang sengaja dibangun konstruksinya oleh masyarakat yang sangat laki-laki.
Jadi perempuan sudah menjadi korban.
Kemudian ditimpa lagi dengan beban bahwa mereka lah yang kemudian memancing perilaku tersebut.
Padahal kalau kemudian apa namanya laki-laki apa namanya belajar dari aspek apa pun.
Aspek moral, aspek agama, aspek apa namanya komunikasi internasional dan sebagainya.
Seharusnya hal hal demikian tidak mungkin terjadi.
Karena mereka melihat bahwa perempuan apa namanya justru harus dilindungi.
Karena itu adalah tugasnya apa namanya laki-laki. Lindungi.
Bukan berarti kemudian memanfaatkan dan mengeksploitasi.
Nah, ini yang sering kali karena memang tidak diajarkan.
Jangankan lelaku yang terkait dengan perbuatan asusila.
Perilaku yang sederhana, misalnya apa?
Ketika di dalam kendaraan umum, apa ada?
Laki-laki yang kemudian dengan secara sukarela mempersilahkan perempuan, ibu-ibu, nenek-nenek untuk duduk misalnya.
Karena etika-etika sosial dan moral seperti itu memang tidak pernah diajarkan.
Konstruksi cara berpikirnya adalah konstruksi yang patriarkis.
Yang sangat menjadikan laki-laki adalah raja dan bangsawan di setiap elemen.
Oke, ini kan artinya sang perempuan atau sang korban bisa membawa trauma ini setiap harinya.
Begitu dalam kegiatan aktivitasnya.
Kemudian payung hukumnya sejauh ini dari pantauan Mbak Devi sudah tepat belum sih?
Oleh karena kita apresiasi apa yang terjadi di Mojokerto ini.
Artinya aparat memberikan sinyal serius bahwa hal-hal demikian tidak ditoleransi.
Kadangkala di masa lalu aparat justru seperti ogah-ogahan.
Tapi hari ini kita menyaksikan sebuah revolusi baru.
Yang harapannya juga bisa dilakukan oleh aparat-aparat lain di seluruh tempat di Indonesia.
Oke, saya punya data dari Komnas Perempuan sepanjang tahun 2018.
Ini ada sekitar 3.528 kasus kekerasan di ruang publik.
Ini artinya yang melapor juga banyak.
Sudah mulai sadar berarti ya perempuan dengan hal hal seperti ini?
Ya, sebenarnya Mbak, apa yang terjadi di ruang publik itu tidak ada apa-apanya.
Bukan berarti kemudian kita tidak melihat ini sebagai perusahaan besar.
Yang banyak terjadi justru terjadi di ruang domestik.
Dan pelakunya justru adalah orang-orang dekat.
Nah, ini yang sekarang menjadi apa namanya penyakit sosial yang bukan hanya di Indonesia.
Di Amerika juga dari 2012 kita tahu bagaimana perempuan-perempuan kemudian melakukan gerakan.
Protes terhadap apa namanya, bagaimana kedikdayaan laki-laki terhadap mereka dalam bentuk wujud pelecehan-pelecehan tersebut.
Bagaimana kemudian korban seharusnya bisa meredam trauma ini?
Yang mungkin akan jadi ketakutan.
Nah, memang korban tentu saja tidak bisa sendirian.
Ini membutuhkan satu daya dukung orang-orang paling dekat.
Yang apa namanya memastikan bahwa mereka ada untuk korban satu.
Lalu kedua, keluarga terdekat harus meyakinkan bahwa mereka tidak melihat.
Bahwa karena gini, sering kali orang-orang terdekat bahkan sesama perempuan sendiri justru menjatuhkan perempuan-perempuan yang menjadi korban ini.
Sehingga kemudian membuat korban itu merasa.
Terpojok dan merasa tanda kutip merasa terhina.
Yang kemudian membuat dia semakin apa namanya tidak mampu untuk lepas dari trauma.
Dan yang ketiga tentu saja membutuhkan ahli yang profesional.
Oke, kalau kita berkaca dengan kasus ini, ada pelecehan seksual di ruang publik.
Ini nampaknya mungkin untuk perempuan untuk berani membalas hal tersebut yang dilakukan laki-laki agak sulit atau harus seperti apa, Mbak Devi?
ya tentu saja kita tidak perlu membalas kemudian kita meleceh para lelaki gitu misalnya ya

Kita sebenarnya kan kalau kita sekarang ini sensitif dengan lingkungan, kita tidak terlalu asik masuk dengan gadget kita ketika dalam suasana publik.
Kan kita bisa tahu misalnya ada gelagat-gelagat orang-orang yang mencurigakan.
Baik itu dalam konteks kriminal mencopet misalnya, atau tadi dalam konteks apa namanya.
nah kekompatkan kesekiah kawanan sosial ini menjadi penting artinya orang orang yang kemudian melihat ada orang yang mencurigakan

Artinya orang-orang yang kemudian melihat ada orang-orang yang
Punya potensi atau kemudian sudah terlanjur di apa namanya melakukan tersebut, ya kita harus secara serius juga apa namanya memastikan bahwa orang-orang tersebut jangan melakukannya, tapi kalau sudah ya harus ditangkap.
Oke, jadi harus ada dukungan dari lingkungan sekitar untuk berani melawan pelaku pelecehan seksual ya.
hanya masalah waktu kita pun akan menjadi korban
Kalau Anda dalam posisi sebagai korban, tentu saja Anda akan membutuhkan orang lain.
Jadi ingat, posisikan bahwa sewaktu-waktu hanya masalah waktu kita pun akan menjadi korban.
Oke, baik, Mbak Devi Rahmawati, terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Cnn Indonesia Connected.